Berjam-jam berada dalam antrean hingga harus berdesak-desakan dengan ribuan orang.
Sejumlah penggila bola harus menahan rasa kecewa dan pulang dengan tangan hampa.
Lantaran tiket yang mereka buru ternyata telah habis terjual.
Mereka menyayangkan kinerja PSSI yang tidak berkaca pada pertandingan-pertandingan sebelumnya.
Yang banyak diminati para penggila bola namun tidak diiringi dengan proses penjualan tiket yang baik.
Ratusan penggila bola kecewa tak bisa memperoleh tiket final AFF.
Meski telah berdesak-desakan selama berjam-jam di halaman markas Kostrad Gambir, Jakarta Pusat.
Bahkan sebagian dari mereka telah antri sejak Senin malam.
Hanya dalam kurun waktu 3 jam, 10.000 tiket yang disediakan panitia habis terjual.
Ratusan supporter ini pun tak bisa menonton langsung tim Garuda Indonesia melawan Thailand.
Di Stadion Pakansari Cibinong Bogor, Rabu 14 Desember.
Jam 1 malam nggak dapet tiket.
Kecewa banget sama panitianya karena nggak siap.
Harusnya H-1 mereka udah gladi resik karena orangnya pasti banyak berkaca pada tiket semifinal.
Jadi harusnya mereka punya persiapan lebih siap lagi.
Kalau kita hitung dari buka jam 8, sekarang habis jam 11, 3 jam.
Dalam 3 jam itu cuma kalau yang dihitung masuk nggak nyampe seribuan lah, 1.500 sampai 2.000.
Kalau dihitung satu orang tiga tiket itu cuma 6.000, kalau 2.000 orang masih ada sisa 4.000.
Nah, di situ kita agak bertanya-tanya gitu.
Nggak percaya ya kalau
Meski banyak penggila bola yang tidak mendapatkan jatah tiket.
Pihak panitia memastikan tak akan membuka penjualan tiket tambahan lantaran kapasitas stadion yang terbatas.
Stadion Pakansari hanya dapat menampung 30 ribu penonton.
Gini, Kiostix itu sebenarnya hanya operator.
Kita diinstruksikan untuk membagikan tiket sekian, kita bagikan.
Kita jual tiket sekian, kita jual. Gitu.
Sebenarnya kalau kecewa udah pasti kecewa.
Kalau penambahan tiket sampai sekarang tidak ada.
Untuk meredam emosi para supporter yang kehabisan tiket,
Pangkostrad berjanji akan menyediakan fasilitas layar di lokasi dan makan bakso gratis bagi para supporter Timnas Garuda.
Sebelumnya sejak Senin malam ribuan orang mendatangi markas Koster di Jalan Medan Merdeka Timur, Gambir, Jakarta Pusat untuk membeli tiket Piala AFF.
Dari 15.000 tiket yang dijual, panitia di Jakarta mempersiapkan 10.000 tiket.
Sementara 5.000 tiket lainnya dijual di Komando Distrik Militer Pakansari Bogor.
Dan semuanya juga telah habis terjual.
Gali Putra, Jakarta.
Dan saat ini kita sudah tergabung dengan koresponen CNN Indonesia, Mahardika Utama.
Selamat pagi Dika, bagaimana persiapan Stadion Pakansari jelang final leg pertama Piala AFF 2016 malam ini?
Ya, selamat pagi Seril. Seperti yang bisa Anda saksikan di belakang saya sudah ada Stadion Pakansari yang berada di kawasan Cibinong Bogor ini.
Dan stadion ini memang mampu menampung sebanyak 30.000 penonton.
Memang sejak pertandingan semifinal kontra Vietnam pada saat itu.
Stadion Pakansari memang sudah digunakan sebagai tempat laga dari gelaran Piala AFF Indonesia.
Saat Indonesia menjadi tuan rumah begitu pada saat semifinal dan juga pada saat final yang akan digelar pada malam hari nanti.
Sejumlah persiapan ini memang sudah tampak untuk pertandingan final malam nanti yang rencananya akan kick off mulai pukul 19.
Ada dua layar besar setidaknya yang sudah siap di depan pintu 2, walaupun masih berupa rangka. Ini disiapkan untuk para penonton yang tidak mendapatkan tiket yang dijual secara online.
Secara offline kemarin ada di dua tempat, di Jakarta dan juga di Bogor, yaitu di Markas Garnisun 1 Gambir dan juga di Markas Kodim Bogor. PSSI menyiapkan area parkir yang cukup luas untuk tempat menonton bareng begitu. Dan nanti juga Ketua PSSI Edy Rahmayadi menjanjikan akan ada 30 gerobak bakso yang akan dijajakan secara gratis untuk para penonton yang hadir di partai final leg pertama kontra Thailand malam hari nanti.
Namun sampai pagi hari ini kami memang belum menemui atau belum bertemu dengan penjajah tukang bakso yang dijanjikan oleh ketua PSSI tersebut, Seril.
Baik Dika, bagaimana dengan persiapan keamanan tersendiri? Karena kita tahu pastinya nanti malam 10.000, 15.000 orang akan hadir di sana.
bagaimana dengan itu
Bagaimana dengan keamanannya, Mardika?
Ya, pengamanan sudah disiapkan memang, namun sampai saat ini saya belum melihat adanya personil kepolisian yang berjaga.
Mungkin hal tersebut akan terjadi pada siang hari nanti mengingat pertandingan masih akan berlangsung pada malam hari nanti. Seril.
Baik, terima kasih banyak atas laporannya Mardika Utama langsung dari Pakansari, Bogor.